Kita beralih ke informasi selanjutnya, Komisi Pemilihan Umum atau KPU Republik Indonesia Rabu pagi ini menggelar simulasi pelaksanaan pemungutan suara pemilihan serentak yang akan digelar pada Desember 2020.
Simulasi ini digelar berkaitan dengan pelaksanaan pilkada serentak yang akan dilakukan dalam masa pandemi COVID-19.
Di mana ada protokol kesehatan yang harus disiapkan dan diterapkan baik oleh petugas di TPS maupun masyarakat yang masuk sebagai DPT.
Sejak pukul 7 pagi waktu Indonesia Barat, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menggelar simulasi pelaksanaan pilkada serentak dengan protokol kesehatan.
Hal ini dilakukan untuk mencegah terjadinya penularan COVID-19 di TPS yang akan dihadiri oleh banyak pemilih.
Tempat cuci tangan, hand sanitizer, pelindung wajah, dan sarung tangan, serta pemeriksaan suhu akan menjadi pemandangan dan standar baru saat pelaksanaan pemilihan kepala daerah di 317.000 TPS se-Indonesia.
Ya memang begitu, setiap pemilu kan begitu.
Orang ngantri dimasukkan dalam TPS duduk.
Tapi kalau tempat duduknya penuh, ya ngantrinya di luar memang.
Oh, itu setiap pemilu begitu.
Jarak tempat duduknya berapa meter, Pak? Di standar ini? 1 meter. Meter.
Sementara itu, Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan Ahmad Yurianto
Meminta KPU untuk terus lakukan evaluasi dalam perencanaan penerapan protokol kesehatan di TPS.
Saat penyelenggaraan Pilkada serentak 2020.
Mantan juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 ini mengatakan
Simulasi yang digelar KPU pada Rabu 22 Juli 2020 masih dalam tahapan mencari standar atau pola penerapan protokol kesehatan.
Salah satu hal yang ditekankan adalah meminimalisir kontak fisik antara petugas di TPS dengan para pemilih.
Petugas dengan petugas, serta pemilih dengan pemilih lainnya.
Kita sedang mencoba mencari skenario-nya yang paling baik gimana.
Nanti pasti dari KPU akan memilih setelah mendapatkan pertimbangan teknis dari kami di Kementerian Kesehatan.
Nanti akan ditulis dan inilah yang akan jadi pedoman untuk daerah.